Selanjutnya, Presiden Republik Indonesia Joko Widodo meresmikan Rumah Sakit Wisma Haji Pondok Gede, Jakarta Timur untuk dijadikan sebagai tempat perawatan pasien COVID-19 dengan gejala sedang hingga berat.
Presiden memastikan mulai 10 Juli 2021, RS Wisma Haji sudah mulai bisa beroperasi untuk membantu RSDC Wisma Atlet yang sudah mulai penuh.
Jumat sore, Presiden Joko Widodo meninjau Wisma Haji Pondok Gede, Jakarta Timur yang kini telah diubah fungsinya menjadi rumah sakit untuk merawat pasien positif COVID-19 dengan gejala sedang hingga berat.
Jokowi menyebut saat ini persiapan RS Wisma Haji sudah selesai seluruhnya, yang meliputi kesiapan tempat tidur, alat kesehatan, ruang ICU dan HCU, serta fasilitas penunjang lainnya seperti lift untuk pasien dan juga pendingin ruangan.
Sehingga bisa mulai digunakan.
wisma haji mulai digunakan pada sabtu pagi sepuluh juli dua ribu dua puluh satu
Sebelumnya saat peninjauan kesiapan RS Wisma Haji pada Senin 6 Juli 2021 lalu, Presiden Joko Widodo yang didampingi oleh Menteri PUPR dan Menkes menyebut bahwa RS Wisma Haji nantinya akan memiliki 900 tempat tidur perawatan, 50 tempat tidur ICU, dan 40 tempat tidur HCU.
Terima kasih yang sebesar-besarnya kepada
Menteri Kesehatan, Menteri PUPR, beserta seluruh jajarannya yang telah bekerja keras dalam waktu 5 hari untuk menyiapkan Wisma Haji dikonversi menjadi rumah sakit, semuanya dalam keadaan 99% siap.
Rumah sakit Wisma Haji ini sudah bisa dioperasionalkan.